Terima kasih Anda masih bersama kami di Sahur Bareng CNN.
Menjalankan ibadah puasa Ramadan di Eropa.
Seringkali memberikan tantangan tersendiri bagi warga negara Indonesia di sana.
Tidak hanya tentang perbedaan serta lamanya waktu berpuasa.
Tapi juga suasana Ramadan yang pastinya sangat berbeda dengan di Indonesia.
Saya akan tanyakan langsung kepada Ratu Mengge Ayu, warga negara Indonesia di Polandia.
Selamat pagi waktu Indonesia atau selamat malam waktu Polandia.
Apa kabar, Mbak?
Selamat pagi, baik, alhamdulillah.
Baik, alhamdulillah lancar puasanya ya.
Yang aku mau tanyain gimana sih sebenarnya suasana Ramadan yang ada di sana, Mbak?
Suasana Ramadan di sini tentu saja berbeda ya dari yang saya rasakan di Indonesia.
Kalau di sini mungkin karena juga Muslim adalah minoritas.
Jadi kegiatan yang sering kita lihat di Indonesia selama bulan Ramadan tidak bisa kita temui di sini.
Seperti di Indonesia kita banyak menemui orang-orang yang berjualan.
Takjil di pinggir jalan atau melihat anak-anak yang pergi ke masjid untuk sholat tarawih.
Di sini kita tidak bisa menemui hal semacam itu.
Selanjutnya juga yang saya rasakan itu adalah durasi puasanya.
Jadi karena sekarang di Polandia sedang memasuki musim semi.
Jadi durasi puasanya itu agak lebih lama, yaitu 16 jam.
Namun alasan ataupun hal-hal tersebut tidak menjadi alasan bagi umat muslim di sini.
Untuk menjalankan puasa dengan baik.
Khususnya para mahasiswa Muslim di sini.
Kami berusaha untuk menyemarakan puasa dengan mengadakan berbagai acara keagamaan.
Seperti berbuka bersama dan bertaraweh berjamaah seperti itu.
Oke, tetap semangat begitu ya, Mbak Ratu.
Mbak Ratu, tapi apa saja yang menjadi tantangan berpuasa di sana?
Misalnya tadi kan sudah dikatakan sampai dengan 16 jam gitu berpuasa waktunya.
Selain itu apalagi tantangannya?
Selain tantangan durasi puasa yang agak lama.
Kita juga di sini susah untuk menemukan makanan halal.
Karena Torun sendiri merupakan kota kecil di Polandia.
Jadi kita tidak bisa menemukan makanan halal dengan mudah.
Selain itu juga produk-produk di sini itu tidak ada yang mencantumkan logo halal.
Jadi kalaupun kita mau memakan masakan Indonesia atau masakan khas Ramadan.
Kita harus memasak sendiri seperti itu.
Waduh, berarti ujiannya berkali-kali lipat, tapi namanya bulan Ramadan juga kan pahalanya juga dilipat gandakan gitu ya.
Tapi kalau saya mau tanya, apa sebenarnya yang paling dikangenin dari Ramadan di Indonesia, Mbak?
Selain tadi dibilang kangen sama tukang takjil gitu yang nggak bisa ditemuin di sana.
Yang paling saya kangenin pertama itu adalah berkumpul bersama keluarga yang pasti, yaitu momen berbuka bersama.
Lalu itu juga tarawih berjamaah di masjid.
Karena di Toruń sendiri itu sayangnya tidak ada masjid sama sekali.
Jadi kalaupun kita harus mau ke masjid, kita harus keluar kota dulu.
Yang mana jaraknya itu.
Lumayan jauh gitu.
Tapi kalau tadi Mbak Ratu juga mengatakan kan sering ada acara kegiatan buka bersama begitu ya.
Tapi kalau kegiatan lainnya yang dilakukan sesama komunitas muslim di sana ada nggak sih, Mbak?
Untuk saat ini baru berbuka bersama.
Jadi kami di sini komunitas atau para mahasiswa di sini biasanya mengadakan acara buka bersama dengan sistem potluck namanya.
Jadi masing-masing dari kami itu membuat makanan.
Dan membawa makanan untuk.
Dibagikan kepada mahasiswa lainnya.
Nah, ini juga sebenarnya sangat membantu kami sebagai mahasiswa untuk mengobati kerinduan kami terhadap masakan-masakan di Indonesia.
Nah, ini hanya sesama pelajar atau mahasiswa Indonesia saja atau bersamaan dengan komunitas muslim dari negara lain, Mbak?
Kebetulan untuk saat ini kami baru merayakan atau melaksanakan buka bersama dengan para mahasiswa muslim dari Indonesia.
Tapi rencananya ke depan kami akan melaksanakan buka bersama dengan mahasiswa-mahasiswa Muslim dari negara lain seperti Turki, Azerbaijan, dan lain sebagainya.
Nah, namanya potluck tadi kan juga sebagai solusi ya.
Buat tadi yang dibilang masaknya juga sedikit susah, atau tadi Mbak Ratu juga cerita buat saya yang nggak bisa masak.

Tapi kalau misalnya ditanya sebenarnya sebagai kawasan yang muslimnya minoritas.
Di sana ada nggak sih makanan atau minuman khusus selama Ramadan yang dijual di sana atau biasa dikonsumsi?
Kalau makanan atau minuman khusus tidak ada ya untuk sejauh ini.
Jadi kalaupun kita ingin memakan masakan khas atau khas Ramadan, kita harus membuat sendiri.
Tapi kalau kita ke ibu kota Warsaw, itu biasanya disediakan oleh KBRI atau masjid di sana seperti itu.
Oke, apa menunya biasanya yang disediakan di sana?
Di sana biasanya ada opor ayam, ada bakso, dan lain sebagainya, sangat sangat bervariasi lah.
Tetap masakan Indonesia gitu ya. Kalau di sini tidak bisa seperti itu.
Oke, baik Mbak Ratu, terima kasih banyak atas waktunya udah berbincang bersama kami.
Salam juga buat teman-teman pelajar dan juga mahasiswa di sana.
Semoga lancar juga puasanya ya.
Iya, terima kasih banyak.